Oke, kita beralih ke informasi lain, adanya pernyataan dari Presiden ke-6 dan Ketua Umum Partai Demokrat.
Bahwa negara, quote unquote, dalam hal ini TNI, Polri, dan BIN bertindak tidak netral dalam pilkada.
Diakui tidak terjadi ternyata oleh Partai Demokrat.
Partai Demokrat juga mengapresiasi aparat TNI dan Polri yang mau berkomitmen.
Membuat pilkada serentak berjalan adil dan juga jujur.
Seminggu jelang apa pilkada serentak, Pak SBY kemudian kan mengungkapkan bahwa.
Ada ketidaknetralan segala macam, ada potensi potensi kecurangan.
Itu proven nggak di pilkada kali ini?
2 hari, sekitar hari Senin saya kira, Kapolri mengeluarkan instruksi yang menurut saya.
Sangat loud and clear dan itu kemudian juga diapresiasi oleh ketua umum kami.
Bahwa apa yang kemudian menjadi gejala-gejala di Sumut, di Kepri, di Riau.
Kemudian juga di Maluku dan di beberapa wilayah di Kaltim.
Itu kemudian menjadi.
Dijawab langsung oleh Kapolri.
Berarti ujungnya semua fair dong, tidak ada ketidaknetralan.
Jadi salah satu menurut kami, kalau kita melihat pada pilkada hari ini. Apalagi mendukung partainya Bang Ara katanya.
Salah satu netralitas inilah yang kita harapkan yang kemudian membuat pilkada berjalan.
Udah diakui.
Beberapa hari sebelum pilkada serentak berlangsung,
presiden ke enam dan ketua umum partai demokrat susilo bambang yudhoyono
Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono menilai BIN.

Keterlibatan lembaga negara tersebut ditengarai terstruktur dan sistematis.
Lantaran ada garis perintah dari petinggi lembaga negara itu.
Ya, Allah juga mendengarkan ucapan saya.
Jika memang kecurangan, ketidaknetralan dari elemen BIN, Polri, TNI ini masih.
Lanjut, apalagi terstruktur, sistematis, masif karena terjadi di mana-mana.
Ada superior order itu ada garis perintah, garis kebijakan dari atas. Ya.
Saya khawatir akan menimbulkan perlawanan rakyat.
Dan ini harus kita cegah bersama. Kita sayang sekali dengan negeri ini.